Dan yang paling saya rasakan manfaatnya karena saya ibu menyusui, saya masih mempunyai baby, bisa.
Memperlancar produksi ASI. Sangat berguna sekali, terutama buat ibu-ibu yang menyusui, ya kan, bisa menambah.
ASI ya. Ya, daun kale saya biasa masak untuk salad sayur atau mie ya, mie. Ini biasanya untuk
Jus anak-anak karena untuk menambah daya tahan tubuh dalam musim COVID seperti ini. Warna hijaunya.
Terlihat menggoda ya. Bagi Anda pecinta sayuran, daun katuk mungkin jadi favorit Anda. Cara membuatnya
Rebus air bersama bumbu bawang dan daun katuk. Rasanya gurih, daunnya juga tidak pahit. Kalau
Daun kale nikmatnya ditumis. Bisa juga dijadikan jus dengan tambahan perasan lemon. Daun katuk.
Populer di kalangan ibu menyusui karena diyakini dapat memperlancar ASI. Daun ini ukurannya kecil.
Dan berwarna hijau gelap. Katuk mudah ditemukan di pedagang sayuran.

Kale banyak dijual di supermarket.
Kale berdaun besar dan bergelombang atau keriting berwarna hijau cerah.
Lalu seperti apakah kandungan gizi daun katuk dan kale?
Karena kalau kita melihat per 100 gram masing-masing sayuran ini,
Untuk kandungan seperti beta karoten, kemudian kandungan vitamin C.
Kemudian kandungan kalsium, kemudian kalium itu lebih unggul di daun katuk.
Tidak hanya daun katuk, Rita menyebut daun kale juga bersifat laktogenik.
Kedua sayuran tersebut bisa meningkatkan produksi ASI karena memiliki senyawa galaktagog.
Yang menstimulasi prolaktin.
Kandungan serat pada daun katuk dan kale dapat membantu menjaga kekebalan tubuh.
Agar terhindar dari paparan COVID-19.
Bahwa daun katuk, daun kale itu untuk kandungan protein lebih unggul dibandingkan kelompok sayuran hijau lain.
Nah, kemudian juga kandungan beta karotennya tinggi.
Dan kita tahu memang beta karoten ini nanti kalau dikonsumsi kan diubah menjadi vitamin A.
Karena dia provitamin A.
Nah, vitamin A sendiri itu punya peran besar dalam imunitas.
Karena dia yang mencegah proses kerusakan sel-sel dalam tubuh.
Kaya sekali zat besinya.
Nah, kita tahu zat besi itu juga punya peran untuk mengaktifasi enzim antioksidan.
Nah, kita sangat perlu sekali enzim antioksidan dalam hal untuk meningkatkan
Kinerja dari sel-sel imunitas kita.
Jika dibandingkan kale, daun katuk teksturnya lebih keras.
Pengolahannya terbatas dengan cara perebusan untuk sayur bening atau tumis.
Namun keduanya nikmat dikonsumsi sebagai menu alternatif serat untuk menjaga tubuh tetap sehat.
Indrayani Laksmi, Warsa, Jakarta.